Saya mencoba untuk mendatangi desa wisata Sepakung.
Sebuah desa yang terletak di lembah utara Gunung Telomoyo, Kabupaten Semarang, Jawa Tengah.
Dengan ketinggian 900 meter di atas permukaan laut.
Dulunya, Desa Sepakung termasuk dalam 10 desa tertinggal di Kabupaten Semarang.
Namun sejak objek wisata alam di kawasan ini mulai dikenal masyarakat luas,
Kondisi Desa Sepakung perlahan beranjak menjadi desa mandiri.
Karena mulai memiliki kondisi ekonomi yang cukup mumpuni.
Iya, pengembangan wisata.
Jadi kan pada saat kita buka obyek wisata.
Banyak pengunjung yang datang.
Akhirnya ekonomi kan di Desa Sepakung bergerak, berputar.
Pergerakan ekonomi itu menjadikan.
Ada tenaga kerja yang harusnya nganggur.
Yang harusnya kerja di luar.
Itu bisa dikerja di rumah.
Yang dulunya tidak ada pekerjaan.
Ibu-ibu bisa buka warung dan lain-lain.
Itu menjadikan ekonomi di Sepakung menjadi bergerak berputar seperti itu.
Pengunjung Desa Sepakung dapat mencoba berbagai wahana adventure yang terdapat di sekitar tebing.
Seperti ayunan langit.
Di mana kita bisa merasakan sensasi berayun di dataran tinggi.
Di hadapan jurang serta bebukitan.
Wahana lain ada Ondolangit.
Di mana pengunjung bisa berjalan menyusuri tebing curam.
Sambil menikmati pemandangan.
Baru diadakan sejak 2019.
Wahana ini menjadi salah satu daya tarik utama wisatawan.
Ketika menyambangi Desa Sepakung.
Saat akan berkunjung ke Desa Sepakung dan akan bermain wahana,
Pengunjung diwajibkan untuk mengikuti protokol kesehatan.
seperti wajibnya untuk mencoba berjalan ke desa sepakung
Dan menjaga jarak aman.
Pengelola juga membatasi jumlah pengunjung yang ingin bermain.
Nah, saya sedang berada di Wahana Ondolangit.
Atau artinya tangga langit.
Salah satu wahana unggulan yang berada di Desa Wisata Sepakung.
Dari sini sih wisata yang kelihatan ada terdapat Bukit Gajah.
Dan juga Kota Salatiga.
Dan saat ini saya berada di sekitar ketinggian 40 sampai 50 meter dari bawah.
Dan juga bagi Anda yang ingin mencoba wahana.
Ini tentunya selain menerapkan protokol kesehatan.
Juga harus mengikuti protokol keamanan.
Setelah menikmati pemandangan dan wahana di Desa Sepakung,
Saya mencoba untuk mengunjungi Kampung Kopi Banaran.
Yang lokasinya masih terletak di Kabupaten Semarang.
Saya mencoba untuk mengelilingi kebun penghasil kopi.
Menggunakan kereta wisata.
Karena masa pandemi, kapasitas kereta yang biasanya bisa mengangkut hingga 5 wisatawan,
kini dibatasi hanya di lima wisatawan
Ditumpangi maksimal dua wisatawan saja.
Tentu hal tersebut untuk penerapan physical distancing.
Pengunjung juga diwajibkan memakai masker selama berada di area kebun kopi.
Seluruh kopi di sini berjenis kopi robusta.
Dan kebun ini berada di ketinggian 500 meter di atas permukaan laut.
Dengan suhu antara 23 hingga 27 derajat Celcius.
Sesuai karakter tempat tumbuhnya kopi robusta.
Batang kopi akan diganti jika sudah matang.
atau dikotong kebun kopi robusta
Atau tidak bisa menghasilkan kopi lagi.
Beruntung, saya datang ke sini saat musim panen kopi.
Sehingga saya dapat melihat kopi siap panen di pohon-pohon kopi yang rata-rata berusia 60 tahun ini.
Kopi-kopi yang ada di sini nantinya akan diolah di pabrik kopi Banaran.
Pabrik Kopi Banaran telah berdiri sejak tahun 1900.
Di sinilah bahan baku kopi diolah hingga menjadi biji kopi dan dikemas.
Bahan baku kopi diolah menggunakan metode kering dan metode basah.
Sebagian proses pengolahan sudah menggunakan tenaga mesin.
Namun masih ada yang harus diproses menggunakan tenaga manusia.
Seperti tahap sortir biji kopi untuk memilah biji kopi secara detail.
Untuk kualitas kopi memang ditentukan oleh pengadaan bahan baku yang baik.
Di mana asal dari kebun, kita selalu koordinasi dengan pihak kebun.
Untuk menghadirkan kopi yang betul-betul matang.
Matang di sini adalah tingkatannya ada merah, kuning, dan hijau, serta hitam.
Dulunya, kebun ini diisi oleh tanaman kakao.
Kopi hanya sebagai tanaman selingan.
Namun kini, hampir seluruh dari kebun ini diisi oleh tanaman kopi.
Kopi yang dikenal sebagai khas kopinya Jawa Tengah.
Oke, makasih banyak Mas ya.
Kasih, sampai ketemu lagi. Ya, mari.
Itu tadi saya setelah mengitari atau berkeliling dengan kebun kopi.
Dengan rute sekitar 2,5 km dengan waktu tempuh kurang lebih 15 menit.
Dan sebagian besar dari kopi-kopi itu adalah kopi robusta.
Yang sebelumnya ditanami oleh tanaman kakao.
Kemudian dialihkan menjadi tanaman kopi yang akan menghasilkan.
Kopi khas Jawa Tengah.
Gimana hasilnya kita akan lihat sekarang.
Setelah mengelilingi kebun kopi,
Juga bisa langsung mencicipi kopi yang berasal dari kebunnya tadi.
Tempat menikmatinya juga istimewa.
Berada di ketinggian dengan sajian pemandangan yang memanjakan mata.
Kopi Robusta Banaran.
Dikenal dengan kombinasi rasa asam dan pahit yang khas.
Serta beraroma mocha.
Pantas saja, kopi Banaran memiliki julukan Java Mocha Coffee.
memang kaya tapi tidak terlalu kaya
Kaya akan potensi wisatanya.
Di Indonesia aja, kalau mau wisata dengan protokol kesehatan.
Tim Liputan CNN Indonesia, Semarang.